Sementara di sini kurang lebih 30 sampai 45 menit ke depan, Kang Emil dan keluarga akan menerima ucapan simpati dari beberapa pihak yang ada di Jakarta.
Kemudian kita akan melakukan perjalanan darat ke Bandung.
Almarhum akan disemayamkan di Gedung Pakuan untuk kemudian mempersilahkan keluarga yang ingin melakukan sholat jenazah.
Kurang lebih sampai dengan jam 10 malam.
Setelah itu dari jam 10 malam sampai jam 8 pagi apabila ada yang berkenan untuk juga turut melakukan sholat jenazah di Gedung Pakuan.
Kami sangat terbuka.
Nanti akan dibantu oleh protokol pengaturannya agar nyaman.